Ya, Kapolri dan Panglima hari ini menegaskan larangan rencana demo besar-besaran awal Desember mendatang.
Kapolri bahkan tegas menyatakan ada indikasi potensi makar dalam rencana demo.
Yang dilatari ketidakpuasan karena Basuki Cahayapurnama tidak segera ditahan.
Dalam kasus dugaan penodaan agama.
Benarkah pemerintah sudah mengendus adanya indikasi makar dalam demo?
Yang diinisiasi Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI tersebut.
Di Studio 2 CNN Indonesia sudah ada Ridwan Habib.
Selamat sore, Mas Ridwan.
Sore, Mbak Eva.
Menurut Anda, apakah terlalu dini kemudian Kapolri dan Panglima?
Mungkin kata-kata makar keluar dari mulut Kapolri.
Menyebut ada indikasi makar dalam demo yang akan dilakukan pada 2 Desember nanti.
Terkait kasus Ahok sebetulnya.
Ya, saya kira memang agak mengagetkan ya.
Terus terang kami di teman-teman yang bergerak di bidang analisa keamanan dan Terorisme. Mengagetkan ya?
Cukup mengagetkan karena secara spesifik beliau menyampaikan kata makar.
Kalau makar itu berarti kan sudah ada indikasi timeline yang jelas.
Aktornya jelas, siapa targetnya tentukan pemerintah, presiden.
Dan kalau beliau sudah menyampaikan itu.
Saya kira selevel Kapolri pastinya mempunyai data ya.
Agak disayangkan kalau misalnya ternyata tidak ada datanya.
Ada upaya-upaya rapat-rapat dengan agenda politik lain termasuk makar begitu, Mas Rito.
Karena itu akan menimbulkan tentu ketidakpastian secara politik.
Terutama dari teman.
Mereka pasti akan mempertanyakan itu.
Saya baca tadi beberapa statement, ada Pak Fadlizon misalnya.
Belum-belum kok sudah dituduh makar.
Tadi saya baca begitu.
Dan saya kira Kapolri dan Panglima juga harus segera menjelaskan ke publik.
Apa yang dimaksud dengan indikasi makar itu?
Termasuk tadi disampaikan Mbak Eva ada kata-kata rapat-rapat gelap. Rapat-rapat gelap begitu.
Kalau begitu berarti tentu sudah ada data intelijen.
Karena rapat gelap itu bisa menjadi terang.
Ketika ada agen intelijen dari kepolisian mungkin atau dari BIN yang berada di lokasi.
Dan tentu di situ pastinya mereka mempunyai rekamannya.
Setidaknya rekaman suara, rekaman video.
Sehingga kemudian pernyataan seorang Kapolri, ini Kapolri ya.
Orang nomor satu Polri di Indonesia.
Bukan berdasarkan analisa analisa yang lemah.
Tetapi berdasarkan fact finding gitu.
Baik, kalau kemudian tadi tentunya pernyataan seorang orang nomor satu di Polri ini.
Tidak akan main-main, pasti ada datanya.
Ada videonya, ada sadapannya, dan lain sebagainya.
Artinya buktinya sudah cukup dong?
Kemudian untuk memproses orang-orang yang diindikasi akan berbuat makar ini.
Untuk diproses secara hukum saja.
Ada pasal-pasal dalam KUHP.
Ya, saya kira tadi yang tahu pasti tentu adalah Polri ya.
Kami sebagai analis di luar kan hanya mengamati dari pernyataan pernyataan beliau.
Tetapi indikasi yang kuat itu seharusnya ditindaklanjuti.
Bisa saja tidak langsung dengan penindakan hukum.
Bisa saja dengan operasi intelijen.
Operasi intelijen itu jangan kemudian dipahami sebagai sebuah tindakan yang jelek.
Pencegahan itu juga bagian dari operasi intelijen.
Misalnya ketika Polri mendapatkan data siapa saja yang ikut rapat gelap.
Maka dilakukan approach ke sana.
Dilakukan pendekatan ke sana.
Apa betul laporan dari agen di lapangan?
Bahwa mereka mengadakan rapat.
Itu untuk makar.
Untuk menjatuhkan Presiden Jokowi.
Harus dipastikan benar.
Dari situ kemudian pencegahan diutamakan.
Jangan sampai kemudian ada penindakan secara serampangan.
Jangan lupa kasus di Tunisia, Mbak Eva.
Dia ditangkap Satpol PP.
Hanya Satpol PP ya ini.
Lalu kemudian karena jengkel ditangkap Satpol PP.
Dia membakar diri.
Membakar diri, lalu video membakar dirinya itu viral.
Viral di YouTube.
Apa yang terjadi?
Presiden Tunisia jatuh.
Mesir juga sama.
Lalu kemudian penangkapan itu viral.
Kami bersama Khalid.
Kami bersama Khalid Said.
Presiden Mesir waktu itu lalu jatuh di Tahrir Square.
Dalam waktu satu bulan.
Sejak penangkapan Khalid Said.
Maksud saya jangan sampai.
Atau tindakan-tindakan dari aparat keamanan itu.
Justru mempercepat eskalasi.
Apa yang dikhawatirkan akan terjadi?
Sekarang ini kita bicara tentang worst case scenario.
Misalnya dari teman-teman GPNF itu.
Pak Bahtiar Nasir.
Habib Rizik dan kawan-kawan itu tetap.
Memaksakan diri untuk melakukan sholat Jumat berjamaah.
Di jalur Sudirman Tamrin.
Lalu tentu tadi sudah disampaikan itu dilarang.
Ini melanggar ketertiban umum.
Ada masyarakat yang mau bekerja.
Ada masyarakat yang mau lewat dan seterusnya.
Lalu kemudian diambillah.
Pak Kapolda, Pak Iryawan mengatakan.
Karena Anda ini sudah kami peringatkan.
Dan itu Misalnya ya.
Itu boleh ya kalau memang sudah ada larangan.
Kalau sudah dilarang.
Ini tempat publik.
Mereka bisa dibubarkan.
Diangkut ke truk misalnya.
Lalu peristiwa ini kemudian diviralkan.
Misalnya di sosial media.
Dengan tagar Jokowi anti Islam misalnya.
Jokowi anti Islam.
Jokowi anti sholat Jumat.
Jokowi memberangus sholat Jumat.
Bisa dibayangkan reaksi umat.
Umat akan marah.
Di seluruh Indonesia.
Di Aceh sampai Papua.
Kasus ini akan menjadi trigger.
Yang memantik kemarahan publik.
Jadi sekali lagi.
Tentu harus berhati hati sekali.
Baik, pernyataan ini kemudian.
Nantinya tidak akan menjadi kontraproduktif.
Apabila harus dibarengi dengan.
Hal-hal seperti apa kalau begitu?
Ya tadi sudah disampaikan Pak Tito.
Tidak dilarang untuk melakukan sholat Jumat berjamaah.
Di tempat-tempat yang.
Tidak mengganggu ketertiban umum.
Nah, sekarang ini.
Permasalahannya bangsa ini kan butuh wisdom, Mbak Eva.
Wisdom dua pihak.
Dari sisi pemerintah.
Dan juga dari sisi.
Teman-teman yang belum puas dengan kasus.
Wisdomnya itu harus dua pihak.
Kalau salah satu pihak saja.
Selalu ada indikasi menang kalah.
Ini kan sebenarnya.
Dua-duanya sedang berjalan.
Kemudian yang demonstran juga berhasil.
Karena Ahok menjadi tersangka.
Itu tuntutan mereka tanggal 4 November.
Lalu kemudian sekarang tiba-tiba.
Ahok harus ditahan.
Nanti setelah ditahan.
Apalagi kita nggak tahu.
Tuntutannya akan terus bertambah.
Jadi wisdomnya harus muncul dua-duanya.
Kalau sudah disampaikan begitu.
Bagaimana misalnya sholat Jumatnya di Monas saja.
Itu kan akan sangat bagus juga.
Kalau dilihat dari drone begitu.
Sholat Jumat di Monas juga akan.
tapi apakah kemudian
Pernyataan seorang Kapolri ini keluar.
Karena memang sudah melihat tidak ada wisdom lagi.
Sehingga harus melakukan langkah seperti itu.
Ya, saya setuju.
Karena Pak Kapolri dan Pak Panglima ini kan.
Sudah maraton silaturahminya.
2 hari yang lalu.
Di Medan beliau bersama Habib Lutfi.
Kemudian Mas Tito.
Pak Tito mengadakan silaturahmi.
Di Masjid Kwitang.
Itu tempat Habib Ali.
Yang sangat juga berpengaruh di Jakarta.
Sudah bersilaturahmi dengan habaib-habaib.
Tetapi tampaknya barangkali.
Sampai tadi pagi jam 10.
Indikasinya tidak berubah.
Dari teman-teman GPNF.
Tampaknya terus akan menjalankan aksi itu.
Lalu muncullah pernyataan secara.
Menurut saya sangat keras ya.
Pernyataan Pak Tito ini.
Walaupun disampaikan secara lembut.
Tapi ini sangat keras.
Karena memang Pak Tito orangnya lembut begitu ya.
Tapi kembali lagi ke pertanyaan saya.
Memang Kapolri sudah menemukan indikasi.
Akan menunggangi aksi tersebut.
Dengan upaya makar.
Mengapa kemudian tidak diproses hukum saja?
Untuk mencegah kemudian.
Demo pada 2 Desember nanti.
Tujuannya adalah melakukan makar.
Sekali lagi kami kan dari analis di luar ya.
Barangkali estimasi kami adalah.
Kapolri itu mencegah eskalasinya naik.
Kalau kemudian ditangkap.
Secara terbuka kemudian misalnya.
Yang rapat siapa saja diambil.
Kemudian siapa yang mendanai.
Upaya makar itu diambil.
Itu pasti akan menimbulkan.
Gegar politik ya.
Akan menjadi gonjang ganjing politik nasional.
Kalau kemudian tokoh-tokoh ini.
Lalu diproses hukum.
Karena ini adalah tokoh-tokoh yang prominent.
Bisa kita asumsikan seperti itu.
Saya tidak tahu.
Apakah kemudian ini ada korelasinya?
Dengan safari politik.
Yang juga dilakukan.
Beberapa ketua-ketua umum partai politik.
Diundang ke istana.
Pemerintahan Jokowi JK.
Dan meminta mungkin.
Statement atau pernyataan.
Dari masing-masing ketua partai politik ini.
Bagaimana dukungannya terhadap pemerintahan?
Ya, saya kira Pak Jokowi ingin memastikan.
Bahwa konsolidasi kelembagaan.
Berjalan ya.
Presiden dengan partai politik.
Presiden dengan ulama.
Presiden dengan tokoh masyarakat.
Tetapi jangan lupa.
yang aksi empat sebelas
Itu bukan aktor politik.
Bukan orang partai politik.
Ini adalah teman-teman kaum Islamis.
Kalau saya menyebutnya.
Orang dengan gaya hidup.
Yang pro Islam.
Menabungnya di bank syariah.
Mereka gemar menggunakan hijab.
Mereka misalnya gerakan apa?
Jadi ini orang-orang yang bukan.
Bukan orang politik.
Artinya itu dua hal yang berbeda sebetulnya.
Jadi ini bukan masa partai yang.
Maupun tanggal 2 12.
Ini bukan masa partai politik.
Ini masa ormas.
Salah satu ormas besar yang menyokong ini kan.
Hizbut Tahrir Indonesia.
Yang dia datang dengan jumlah yang sangat besar.
Dan saya tidak tahu apakah tanggal 2.
Hizbut Tahrir yang pro khilafah ini.
Juga akan turun lagi barangkali juga.
Tetapi yang dilakukan presiden itu.
Menurut saya agak ada dalam tanda petik.
Apa yang saya sebut sebagai.
Kelompok neo muslim ini ya.
Yang disentuh adalah orang-orang partai politik.
Padahal.
Yang nanti akan melakukan aksi adalah.
Ini bukan masapan.
Bapak Zulkifli Hasan sebagai ketum PAN.
Tidak bisa kemudian menelpon anggotanya.
Karena mereka bukan masapan.
Bertemu dengan ulama PKB.
Ini bukan ulama PKB.
Yang demo ini Habib Rizik.
Jadi simbol bahwa presiden mendekat.
Tetapi bukan pada kalangan Islam.
Jadi masyarakat kemudian.
Kok tetap saja ya.
Presiden sudah keliling ke ulama.
Presiden sudah memanggil 17 ormas Islam.
Kok tetap saja.
Ya memang karena tidak ada.
Figur yang bisa menghubungkan presiden.
Dengan kelompok ini.
Saya pahami kalau nature beliau.
Saya melihat dari karakter beliau.
Sejak di Solo.
Memang suka mendatangi ya.
Mendatangi kelompok-kelompok marginal.
Mengapa beliau tampaknya.
Tidak firm dengan kelompok ini.
Mungkin secara spesifik.
Tampaknya Pak Jokowi ini.
Kurang firm dengan kelompok Habib Rizik nih.
Saya tidak tahu.
Apakah karena basis konstituen?
Mereka-mereka yang di sosial media.
Saya tidak tahu.
Apakah itu alasannya?
Baik, artinya safari politik.
Atau yang dilakukan.
Sejauh ini oleh Presiden Jokowi.
Masih belum efektif.
Begitu menurut Anda?
Saya setuju kalau disebut.
Bahwa ada kekurangan.
Saya kira kalau presiden sendiri.
Tidak perlu ke sana.
Tentu presiden harus menunjuk.
Yang menjadi representasi pemerintah.
Untuk menjadi akses ke kelompok ini.
Mas Pak Lukman Hakim Saifuddin.
Saya kira juga tidak bisa.
Kemudian diterima secara firm.
Oleh kelompok ini.
Secara baik ya.
Nyatanya juga tidak berhasil.
Membuat mereka pulang.
Jadi tampaknya harus.
Yang bisa diterima.
Pak Bahtiar Nasir.
Saya tidak tahu.
Tetapi saya belum.
Saya melihat kemarin.
Pak Din Samsudin.
Itu kan sempat diundang.
Makan siang dengan presiden.
Dan saya melihat.
Pak Din Samsudin.
Untuk bisa didengar.
Oleh kelompok ini.
Sebagai Ketua Dewan Pertimbangan MUI.
Saya tidak tahu.
Apakah ketika nanti.
Semacam amanah khusus.
Begitu bisa jadi.
Saya tidak tahu.
Kami hanya melihat dari luar.
Ujungnya nanti akan makar.
Dan Anda melihat bahwa tokoh politik ini.
Tentunya dekat berarti ya?
Sehingga bisa kemudian menunggangi.
Kalau memang tuduhan Pak Kapolri itu.
Akan mengindikasikan makar.
Kan bisa dilacak sebenarnya.
Secara terbuka misalnya.
Siapa sih yang kemudian bertemu dengan mereka?
Kemudian tokoh-tokoh politik.
Itu bisa juga ditanya.
Dalam posisi yang tidak.
Tidak mengerti mengapa Pak Kapolri ini.
Tidak spesifik menyebut ya.
Jadi ibaratnya begini.
Hal yang sangat keras.
Itu kemudian menimbulkan kontroversi di masyarakat.
Dan memang di daerah ini juga.
Justru menimbulkan semangat baru, Mbak Eva.
Saya mendapatkan informasi.
Dari beberapa teman-teman.
Karena ini dilarang.
Daerah sangat semangat untuk berangkat.
Laskar-laskar dari daerah.
Mereka akan berangkat.
Mereka juga tampaknya akan membawa bambu.
Saya sih mengkhawatirkan ini akan justru memburuk ya.
Bahwa Pak Tito itu menyampaikan hal yang benar.
Dilindungi oleh hukum.
Indonesia kan negara hukum.
Tetapi sebaiknya segera dilakukan upaya pencegahan.
Pak Tito sendiri sudah melakukan.
Dengan silaturahmi dengan Habib Habib itu.
Tapi ada satu kelompok yang
Mungkin belum terjalin silaturahminya.
Yakni yang melakukan aksi 2 Desember nanti.
Itu yang harus dilakukan sebelum 2 Desember ya.
Sehingga nanti aksi 2 Desember ini.
Kalau Anda melihatnya 2 Desember.
Apakah kemudian nanti akan lebih besar lagi?
Kalau memang terjadi.
Dan tidak ada hal-hal, tidak ada langkah-langkah lagi yang dilakukan?
Untuk mencegah.
Saya kok cemasnya akan begitu, Mbak Eva.
Saya cemasnya akan begitu.
Kemudian mereka akan tetap ngotot di Jalan Sudirman Thamrin.
Lalu Pak Kapolda karena ini aturan hukum.
Harus mengambil tindakan hukum.
Lalu kemudian eskalasinya naik kembali.
Kita menghadapi libur akhir tahun.
Kita mau menghadapi Natal.
Mau menghadapi tahun baru.
Saya kira perlulah wisdom.
Baik dari pemerintah.
Maupun dari teman-teman GPNF itu sendiri.
Kita harapkan ada wisdom sebelum 2 Desember.
Sehingga apa yang kita khawatirkan bersama tidak akan terjadi.
Terima kasih sudah berbagi di CNN Indonesia Newsroom.